Oke, kalau kita ngomongin soal lockdown, yang terbaru adalah negara tetangga kita, Malaysia, yang mulai memberlakukan lockdown atau mengunci wilayahnya mulai 18 Maret.
Seperti apa kondisi di Malaysia? Apakah kekhawatiran kemudian panic buying juga terjadi di sana?
Bergabung melalui sambungan Skype ada Ferdinand Murni Hamundu, PPI University Science Malaysia.
Selamat malam Pak Ferdinand, terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Selamat malam Mbak Tiffany, terima kasih. Iya.
Pak Ferdinand, ketika pemerintah Malaysia memberlakukan dan menginfokan akan melockdown per tanggal 18 Maret, apa yang terjadi?
Bagaimana respons masyarakat di sana? Kondisinya sekarang seperti apa?
Pertama-tama terima kasih kepada pihak CNN Indonesia dan kami dari mahasiswa Indonesia mengucapkan apresiasi kepada pihak kerajaan Malaysia.
melalui kondisi yang terjadi di sana
Mengumumkan lockdown 18 hingga 31 Maret 2021.
Kemudian diikuti oleh perwakilan Republik Indonesia melalui kantor KBRI di Kuala Lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di Semenanjung dan di Sabah dan Sarawak.
Begitu juga dengan Kepolisian Republik Indonesia melalui atase kepolisian yang begitu sangat responsif terkait dengan kegiatan.
Ijtima Ulama di Masjid Sri Petaling yang melibatkan 14.000 orang dan.
pertama tama terima kasih kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia menerima apresiasi kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia melalui kantor kbri di kuala lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di sabah dan sarawak

pertama tama terima kasih kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia melalui kantor kbri di kuala lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di sabah dan sarawak
pertama tama terima kasih kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia melalui kantor kbri di kuala lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di sabah dan sarawak

pertama tama terima kasih kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia melalui kantor kbri di kuala lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di sabah dan sarawak
pertama tama terima kasih kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia melalui kantor kbri di kuala lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di sabah dan sarawak

pertama tama terima kasih kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia melalui kantor kbri di kuala lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di sabah dan sarawak
pertama tama terima kasih kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia melalui kantor kbri di kuala lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di sabah dan sarawak
pertama tama terima kasih kepada pihak ccnn indonesia dan kami dari masjid indonesia melalui kantor kbri di kuala lumpur dan juga kantor perwakilan di lima negeri baik di sabah dan sarawak